Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Komisi 2 DPR akan segera melaksanakan rapat bersama KPU dan Bawaslu yang dilantik pada 12 April ini.
Komisi 2 berkomitmen untuk menyelesaikan pembahasan tahapan dan anggaran pemilu sebelum masa reses DPR pada 15 April mendatang.
Masih ada sejumlah masalah antara DPR, pemerintah, dan KPU Bawaslu yang belum mencapai titik temu.
Di antaranya adalah anggaran pemilu, waktu pelaksanaan kampanye, pengadaan logistik pemilu, penerapan sistem digital dalam tahapan pemilu, serta lamanya waktu penyelesaian sengketa pemilu.
Ketua Komisi 2 DPR Ahmad Doli Kurnia mengatakan kelima hal ini akan dibahas secara intensif hingga menemukan kesepakatan sejumlah pihak terkait di Komisi 2 DPR.
Kesepakatan harus dicapai setidaknya sebelum masa reses berlangsung 15 April mendatang untuk menunjukkan komitmen bahwa isu penundaan pemilu.
Tidak pernah dibahas di Senayan. Nah, jadi kita berupaya supaya itu kita lakukan semaksimal mungkin, secepat mungkin, supaya pada saat tahapan.
Dimulai, itu semuanya udah ready. Nah, tapi itu tidak, kalaupun misalnya kemudian nanti kita masih membutuhkan waktu, ya itu tidak ada hubungannya dengan soal perubahan pelaksanaan pemilu.